Assalamualaikum, Pak Haji.
Siapa sih tuh?
Yang ketok ketok pintu.
Keras amat ya.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Ngapain lu? Lu mau jadi maling kundang nyucut-nyucut ke gue?
kalau selama ini
Kalau misalnya dibutuhkan, Mak.
Insya Allah ayah sama Farid.
Ikhlas, ikhlas lahir batin.
Masih banyak yang mau nolong soal pesantren kilat ini.
Kalau tujuannya baik.
Pasti orang-orang juga nerimanya dengan baik.
Lu mau ikutan gak?
Kita mau ke rumah sakit, mau nengokin anaknya si Mali.
Sekalian ayah juga pengen lihat keadaannya.
Alhamdulillah keadaannya udah baikan, Umi.
Udah gak kritis lagi.
Oh, jadi lu udah ke sana, Rum?
Kemarin Rum sempetin datang ke sana.
Ya, kita berdoa aja ya, mudah-mudahan di kampung kita kagak ada lagi yang bencana-bencana.
Mudah-mudahan semua warga kita baik-baik aja ya.
Waduh, pada ngerumpi nih di sini.
Gue kate juga ape, Robin tuh ame Rum masih saling cinta.
Lihat aja kalau lagi main tatap tatapan.
Yuk kita duluan ya.
Pulang duluan.
Kan Siro sendirian tinggal di rumah.
Iya, kita duluan pulang yuk.
Kasian Roh nanti kesepian kalau kita kelamaan di mari.
Kurang ajar lu ya.
Bulan puasa berani-beraninya lu tatap-tatapan sama anak gua.
Bisa banget lu cari kesempatan.
Ini bulan puasa.
Lu berdua kudu bisa jaga mata-mata lu.
Jangan hanya bisa pandang-pandangan aja.
Kalau sampai berani deket anak gua lagi.
Gua nggak bakalan diem.
Karena si Rum itu udah ada yang punya.
Udah, lu jangan ganjeng.
Lu jangan sok nasihatin abah deh.
Lu tahu diri dong.
Laki-laki macam begini dilayanin.
Dan lu udah jodohnya Ramadi.
Jadi lu jangan macam-macam dong.
Kenapa susah banget perjuangan cinta ya sama Rum.
Bang Mali sama Bang Tarmiji.
Bah.
Masuk sono lu, masuk.
Ada apaan sih?
Lu berdua kok kelihatannya tegang banget nih.
Ayah mau terus terang sama Haji Sulam.
Dia kagak bersalah sama sekali.
Atas ketabraknya si Rawun.
Haji Sulam itu kagak nabrak rawun.
Jadi lu mau bikin pengakuan.
Di depan si Sulam, begitu?
Kalau soal itu.
Sebenarnya gue udah tahu.
Tapi yang penting kan.
Jadi lu kagak perlu pakai pengakuan pengakuan segala.
Disuntuk, Pak Haji.
Justru itu yang bikin.
Ayah sama Tarmiji jadi ketakutan.
Kayaknya kita lagi berdua.
lagi nerima balesan dari apa yang kita perbuat pak haji
Besar dari apa yang kita perbuat, Pak Haji.
Maksud lu apa sih?
Gua nggak ngerti nih.
Kenapa lu jadi tiba-tiba jadi penakut begini?
Cemen lu ah.
Yang nabrak si Rawun.
Ayah sama Tarmiji.
Yang bener lo.
Yang nabrak Rawun itu.
Itu juga kagak sengaja, Ji.
Kita buru-buru langsung kabur, Ji.
Haji Sulam ada di situ.
Jadi dia deh yang dituduh nabrak.
Awalnya sih kita sih seneng.
Lama kelamaan kok kayaknya kita.
Merasa dihantuin, Ji.
Memang gua tahu.
Si Sulam kagak bersalah.
Tapi kalau lu yang nabrak anak kardun.
Bikin gua kaget banget loh.
Gua gak nyangka lu.
Kayak itu, Pak Haji.
Ayah sama Tarmiji kagak mau bohong lagi dah.
Hidup kita berdua.
Jadi kagak tenang, Ji.
Ketakutan terus ji.
Kita berdua mutusin mau minta maaf.
Sama Haji Sulam.
Kita kagak enak Haji Sulam.
Kayak merasa dosa besar.
Dan kita takut kena karmanya, Ji.
Kok jadinya begini sih?
Jangan lu dong yang ngasih tahu si Sulam.
Kita berdua takut, Pak Haji, sama karma.
Eh, kenapa mesti takut lu, ha?
Di Islam itu.
Kagak ada yang namanya karma.
Jadi kagak tahu lo.
Soal beginian lagi nih.
Tapi pan Allah Maha tahu, Pak Haji.
Pasti Allah kasih balesan buat perbuatan kita berdua.
Sekarang nih anak si Mali ditabrak.
Besok-besok jangan-jangan kita mal.
Tapi lu berdua.
Mesti mikir juga dong.
Kalau lu berdua ngakuin kesalahan lu.
Di depan sulam.
Sia-sia aja perjuangan kita membuat warga benci.
Kepada si Sulam.
Aye kagak peduli, Pak Haji.
Yang penting keluarga ayah selamat dunia akhirat.
Lu jangan begitu dong, Li.
Kagak bakal ada apa-apa.
Tenang aja deh.
Ntar gua yang doain.
Lu kan tahu gua ini haji dua kali.
Jadi doa gua tuh mujarab.
Lu kan tau sendiri, gue sesepuh kampung.
Bukannya ayah kagak percaya sama doa doanya Pak Haji.
Tapi Pak Haji sendiri juga sering kena ajab dari Allah.
Kita berdua tetap kekeh.
Mau minta maaf sama Haji Sulam.
Biar plong, biar gak kena karma, Ji.
Kalau gitu kita permisi Pak Haji.
Waduh, gawat nih.
Aduh, bisa berapa ini semua nih?
Kardun.
ada apa ya pak haji
Suami lu ada, Kardun?
Emang ada apa, Pak Haji?
Cepet panggil dia.
Ini ada masalah gawat.
Laki ayah dikejar-kejar lagi sama polisi.
Udah, jangan banyak ngomong.
Lu panggil aja dia.
Daripada ntar.
ntar ntar pak haji ya
Ya. Bang! Bang! Bang! Masya Allah, nih orang tidur aja kerjanya. Bang.
tidur aja kerjaan ya
Kalau udah tidur kayak kebo banget sih.
Ah, masih belum bangun juga.
Aku lagi tidur lu korek-korek hidungnya.
Ada Haji Muhyiddin datang kemari.
Katanya kalau sampai lu kagak nyamperin dia.
Lu bakal nyesal seumur hidup.
Mau ngaku ke Sulam kalau dia yang nabrak anak gue.
Berdua sekarang ke rumah si Sulam.
Nyari mati dia berdua tangan gua.
Iya, makanya lu jangan buang waktu lagi.
Kalau kagak, lu bakal dituntut karena memeras si Sulam.
Gua kasih pelajaran ya.
Kayak dulu.
Kurang ajar.
eh bang dulu
Brengsek banget nih.
Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis.

duduk ya tuhan
இல்லை.
duduk ya tuhan
Quran.
duduk ya tuhan
duduk ya tuhan
duduk ya tuhan
duduk ya tuhan
Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak.
Kenapa berhenti lo?
Lah ente sendiri kenapa berhenti?
Iya. Kenapa gue jadi ragu ya?
Mal, ane jadi ragu-ragu, Mal.
Kalau kita ngaku, bisa-bisa kita digebukin sama orang satu RT.
Ada suara orang ngaji, Tat.
Jangan-jangan panggilan buat kita kali, Mal.
Bilang buat lu aja, gue belum siap.
Mal, aneh ngeri. Kita ini kan masih muda.
Anak kita masih kecil.
Kalau kita mati, aduh.
Kasian keluarga kita, Mal.
Iya, makanya kita sekarang kudu jujur.
Supaya kagak dapat azab lebih gede lagi dari Allah.
Ya udah, kita sekarang minta maaf sama Haji Sulam.
Karena kita udah fitnah dan kesalahan-kesalahan kita selama ini.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Siapa sih tuh yang ketok-ketok pintu keras amat ya?
Assalamualaikum, Pak Haji.
assalamualaikum pak ji
Lu mau jadi maling kundang nyucut-nyucut ke gue.
Ana suka memfitnah ente, Ji.
Buka mulut, gua bikin nyesel.
Lu.
Apaan sih?
Tolongin.
Kita.